Sejumlah ruas jalan penghubung menuju Jakarta akan segera dikenakan tarif melalui metode Electronic Road Pricing atau ERP.
Penerapan ini berada di Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek dan akan berlaku pada tahun 2020 nanti.
BPTJ mengaku masih melakukan kajian mendalam terkait penerapan ERP.
Kita akan membahasnya dalam segmen The Analyst. Telah hadir di Studio 2 CNN Indonesia Wali Kota Depok Muhammad Idris. Selamat pagi, Pak Wali Kota. Selamat pagi. Ya, jadi dalam Margonda Raya di Depok akan diterapkan sistem ERP ini, Pak. Bagaimana pendapat Bapak? Apakah Bapak setuju dengan penerapan jalur berbayar ini, Pak? Ya, pertama
Di Kota Depok khususnya Margonda pada tahun 2020 itu informasi yang invalid.
Invalid karena kita sudah klarifikasi ke BPTJ bahwa mereka juga masih dalam batasan pembahasan awal.
Jadi masih mentah sekali.
Sehingga ketika ada pertanyaan-pertanyaan nanti bagaimana, bagaimana yang mau dibicarakan.
Itu teknis-teknisnya, mekanismenya seperti apa belum dibicarakan.
Karena memang masih kajian pembahasan.
Yang masih mentah sekali dan masih awal.
Ketika kami juga mengutus delegasi kami ke BPTJ.
Waktu itu sedang membicarakan tentang masalah pemasangan ataupun penerapan pembangunan LRT yang ada di Cibubur.
Yang akan di-connecting ke Margonda, yaitu Pondok Cina.
Itu tidak ada sama sekali pembahasan, pembicaraan, apalagi pembahasan tentang masalah tadi.
Jadi kapan, Pak, sebenarnya ERP ini akan diterapkan?
Konsep ERV ini adalah bagian daripada apa namanya manajemen transportasi kebutuhan.
Atau istilah bahasa Inggris transport demand management dalam transportasi.
Itu secara konsep relatif ya.
Relatif para pakar mengatakan lebih baik daripada konsep ganjil genap sebenarnya.
Jadi ini akan menggantikan ganjil genap, Pak? Enggak, ini secara
Konsep ya, secara konsep.
Tapi secara penerapan dan implementasi dari ERV ini bagi Kota Depok ya.
Bagi Kota Depok itu saya melihat belum saatnya.
Karena memang sarana prasarana transportasi dan fasilitas publik serta fasilitas infrastruktur memang perlu pembenahan dan perbaikan.
Saya sangat setuju dengan pendapat warga misalnya.
Belum saatnya atau pada saat ini ya.
Pada saat ini belum.
Kalau misalnya dalam RITJ-nya, dalam rencana induk transportasi Jabodetabek Punjur direncanakan tahun 2020.
Pada masa 2 tahun ini, yaitu tahun 2020-2021, kita harus selesaikan dulu permasalahan transportasi publik yang ada di Kota Depok ini harus memadai.
Sampai sekarang belum memadai.
Belum memadai sama.
Tadi Anda juga menyebut warga.
Pendapat warga sebagian mengatakan secara apa namanya memang bagus.
Tetapi untuk saat ini belum.
Dan kami sendiri belum berpendapat kalau ditanya.
Bagaimana kalau diterapkan sekarang?
Kita belum siap.
Karena dampaknya itu termasuk akses jalannya, Mbak.
Akses jalannya ketika Margonda diterapkan ini akan bermasalah.
Apakah Bapak sudah diajak diskusi dengan BPTJ sendiri?
Dengan penerapan ERP ini?
Karena di BPTJ sendiri belum ada pembahasan itu.
Belum ada pembahasan.
Iya, kalau ada pembahasan selalu BPTJ, komunikasi ke kami dengan BPTJ dengan pusat ini sangat efektif sekali dan komunikatif sekali.
Tapi tentunya kita juga.
Mengetahui bahwa di Depok memang ada beberapa ruas jalan yang sangat padat dan juga macet, Pak.
Terutama di Margonda Raya ini.
Apakah ada alternatif jalur lain?
Apakah ada alternatif lain untuk tidak menerapkan ERP?
Atau menggantikan ERP system yang saat ini masih belum siap, Pak?
Yang memang paling viral, yang paling efektif, relatif lebih segera bisa dilakukan.
yang paling viral ya pak
Benar kan Mahfud ya, Jalan Margonda.
Yang dulu Bapak pernah ciptakan ya.
Ya, seperti Jalan Raya Sawangan.
Sebenarnya itu jalan alternatif yang kalau diperbaiki dan kita lebarkan sesuai dengan DED-nya 28 meter.
Itu sebenarnya salah satu solusi yang sangat efektif, bisa dikatakan 60-70% persoalan kemacetan di Kota Depok bisa terselesaikan.
Itu jalan itu satu.
Jalan dua terusan Jalan Juanda.
Jalan Juanda itu melintang ke Jalan Margonda.
Itu kalau diteruskan sampai Cinere.
Itu bisa memecah kemacetan yang ada di Margonda.
Ini jadi solusi ke depannya.
Dan sudah kita usulkan. Bukan.
Jadi ada program apa saja yang telah dilakukan untuk mengatasi kemacetan di Depok?
Ya, misalnya tahun 2020 kita sudah berkolaborasi dengan pemerintah provinsi di jalan akses provinsi Dewi Sartika.
Ya ini salah satu sebenarnya harus bisa diviralkan juga gitu.
Bahwa di situ akan dibangun underpass.
Bapak ingin viral sekali.
Ya.
Bukan itu masalahnya.
Jadi ini kan berita-berita seperti tadi seakan-akan tahun.
2020. Sudah menerapkan.
sudah menerapkan ya
jadi sebenarnya bukan ya pak
Apakah ada informasi yang Bapak sudah dapat?
Kapan sebenarnya akan diterapkan ERP ini?
Atau ada kemungkinan tidak sama sekali?
Saya tidak bisa menentukan kapannya ya.
Ini juga sangat terkait dengan masalah pemerintah pusat.
Ketika kajian ini selesai di BPTJ pun.
Ya, kami melihat bahwa diselesaikan dulu.
Permasalahan transportasi publik.
Yang ada di Kota Depok.
Misalnya kami ingin menerapkan tentang angkot ber AC.
Jadi orang betah naik angkot gitu.
Itu angkat ber AC.
Sudah ada satu angkot.
Baru satu angkot kita coba ber-AC.
Dan memang nyaman gitu.
Jadi mengalihkan ke transportasi.
Yang kedua akses jalan, Mbak.
Akses jalan paling tidak minimal dua jalan itu tadi.
Terusan Jalan Juanda.
Yang kedua akses jalan Raya Sawangan.
Dari Dewi Sartika sampai ke.
Ya, menurut Bapak apa sebenarnya penyebab?
Yang jadi kemacetan di Depok ini, Pak?
Kota Depok ini kan kota urban ya.
Migrasinya luar biasa sekali.
Per tahun pertambahannya itu 3,4%.
Sekarang jumlah penduduknya sudah 2,7.
Jumlah kendaraan roda 2 dan roda 4.
Data dari Samsat, dua Samsat.
Itu yang terdaftar ya, Mbak.
Maksudnya yang mengurus STNK.
Apa segala macam.
Itu di dua Samsat di Kota Depok itu 1,3 juta.
Artinya bisa lebih banyak lagi kendaraan orang Depok.
Khususnya hari Sabtu dan Minggu.
Karena banyak sekali kendaraan-kendaraan yang bahasa kami.
Bahasa kendaraan siluman.
Dia orang Depok.
Tapi kendaraannya terdaftarnya di Jakarta.
Seperti itu banyak sekali.
Nah, ini juga menambah itu tadi.
Salah satu faktor daripada kemacetan.
Jika nanti diterapkan ERP ini sendiri, Pak,
Bagaimana koordinasinya dengan BPTJ?
ERP ini akan langsung diserahkan ke Wali Kota Depok?
Saya tidak bisa menjelaskan ini.
Karena memang belum dibahas.
Masih belum ada bahasan.
Belum ada bahasan. Sekali.
Apakah Depok juga telah
Saya nggak mau mendahului itu.
Soalnya kita juga tahu Jalan Margonda tidak hanya digunakan untuk keluar atau menuju ke Jakarta ya Pak.
Kan masih banyak warga di sana juga.
Ada aktivitas lain.
Mereka juga berdagang atau.
Belum alat-alat masang itu kan.
Nanti berapa bayaran segala macam itu kan juga.
Jadi menurut Bapak masih belum siap?
Masih mentah sekali dan belum siap.
Apakah Depok juga telah
Menyiapkan alternatif jalur lain.
Jika Jalan Margonda akan diterapkan ERP, Pak?
Sama juga, Mbak.
Walaupun diterapkan di jalan lain.
Misalnya Jalan Raya Bojongsari.
Itu jalan nasional ya.
Itu diterapkan ERV misalnya.
Tapi akses jalannya itu tidak memenuhi syarat.
Termasuk juga transportasi publiknya.
Alasannya di situ.
Untuk masukan tarif, Bapak, apakah ada angka?
Ya, itu sudah masalah teknis.
Saya nggak bisa menjawab karena memang belum dibahas.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih Wali Kota Depok.
Muhammad Idris telah bergabung bersama kami.